Misteri yang menyelimuti kasus penembakan polisi sedikit demi sedikit terkuak.
Sepanjang hari Rabu kemarin, polisi melakukan gelar perkara.
Bahkan Kapolri menonaktifkan Karopaminal Divpropam Polri dan Kapolres Metro Jakarta Selatan.
Kejanggalan pernyataan muncul saat polisi mengatakan bukti CCTV untuk mengungkap kasus ini ditemukan.
Padahal CCTV itu telah diambil oleh polisi sebelumnya.
Saat ini keluarga berharap autopsi ulang bisa menjadi jawaban atas kematian Brigadir J.
Kita bahas sore ini bersama tim kuasa hukum Brigadir J. Nelson Simanjuntak.
Bang Nelson, selamat sore.
Terima kasih atas waktu Anda, Bang Nelson.
Bang Nelson, apa saja yang kemarin ditunjukkan dalam gelar perkara dan dihadiri oleh tim kuasa hukum?
Baik, terima kasih. Selamat sore, CNN Indonesia.
Kemarin kita diundang.
Hadir siang sampai sore hari. Dari surat yang kita terima dari Bareskrim Polri.
Tentunya undangannya bukan gelar perkara tertulis, tetapi gelar pertama.
Oleh karenanya dihadir oleh bagi pihak, tentunya dari beberapa divisi maupun.
Kalau kompartemen yang ada di.
Jajaran anatomi Polri.
Dari sana, bincang-bincang kita, ternyata semua perwakilan-perwakilan tiap divisi, kompartemen tadi yang ada di tubuh Polri.
Dan tentunya mereka meminta penjelasan apa yang dimaknai oleh surat di pengacara.
Kuasa hukum dari keluarga Pak Hutabarat, Brigadir J.
Kita jelaskan secara panjang lebar apa-apa yang kami ketahui, yang terjadi dan sebagian investigasi dari nasihat hukum.
Demikian kemarin, tentunya kesimpulan akan ditindaklanjuti setelah selesai sampai malam.
Dan kami juga dimintai keterangan.
Beberapa penasihat hukum.
Bang Nelson, betulkah polisi sudah menyetujui autopsi ulang?
Dan untuk menyusun tim autopsi ini siapa yang akan menyusunnya, Bang Nelson?
Baik, pada prinsipnya apa yang diminta.
Melalui surat hukum dan keluarga tentunya.
Seq kepolisian akan melakukan koordinasi.
Teknisnya tentunya otopsi dilakukan.
Atau pra rekonstruksi kita minta di lokasi.
Yaitu di Sungai Bahar, Jambi.
Persiapan ke arah sana tentunya harus lebih matang.
Karena kita meminta termasuk kehadiran.
Harapan kita forensik yang dari Rumah Sakit Angkatan Darat.
Rumah Sakit Angkatan Laut, Rumah Sakit Angkatan Udara.
Dan juga rumah sakit swasta yang dipercayai.
Yang bisa tentunya bersama-sama ke sana.
Dan bersama lembaga kait lainnya.
Dan itu sudah disetujui oleh polisi, maksudnya melibatkan.
Forensik dari kedokteran TNI.
Sudah disetujui oleh polisi?
Dari gelar pertama tersebut.
Tentunya secara internal para pihak akan melakukan koordinasi.
Baik surat menyurat akan menentukan waktu.
Termasuk nanti kehadiran dari kuasa hukum.
Apakah kami bersama-sama atau bagaimana.
Secara internal kita serahkan kepada pihak kepolisian.
Pak Nelson, ada juga yang disampaikan kemarin oleh polisi.

CCTV yang dikatakan bisa mengungkap.

memang polri masih fokus pada mencari jalan kembali
kembali ke tempat yang terdekat

yang mengungkap kasus ini
Bukan.
Kita tidak pernah menerima itu.
Tapi apa yang menjadi bukti dari kita itu yang kita pegang.
Dan tentunya pada waktunya kita serahkan kepada pihak kepolisian.
Pak Nelson, ada informasi juga, ada kabar bahwa saat ini
Memang Polri masih fokus untuk.
Memeriksa atau menyelidik laporan dugaan pelecehan seksual.
Yang pada saat itu memang dilaporkan oleh istri Kadif Propam.
Apakah Anda mengetahui itu dan bagaimana hal ini menurut pandangan kuasa hukum?
hal tersebut bukan merupakan konten daripada kuasa hukum atau pengacara
Hal tersebut bukan merupakan konten daripada kuasa hukum atau pengacara.
Bagaimana tugas kami mendampingi, memberi perlindungan hukum.
Dan memberi bantuan hukum terkait kasus ini.
Yang disampaikan oleh terkait kemungkinan tidak sama atau berbeda.
Dengan yang kita harapkan. Demikian.
Apakah ada hal baru lainnya yang kemudian ditemukan kembali oleh kuasa hukum?
Karena kemarin terakhir ada juga menyampaikan ada luka.
Baru, yaitu luka jeratan yang kemudian disampaikan.
Oleh kuasa hukum kepada wartawan.
Ya, sampai kemarin tengah malam kami menginformasikan berupa.
Kalau kami sebut bukti-bukti awal, tim menunjukkan foto-foto yang kita miliki.
Yang tentunya kita akan serahkan. Dan dari foto itu saya gambarkan ada berupa jeratan.
Di leher korban Brigadir J.
Inilah nanti yang akan kita tindak lanjuti dan tentunya semakin kita memperhatikan foto-foto itu.
Semakin kita ingin polisian membuktikan bahwa apakah itu jeratan atau tidak.
Apakah autopsi ulang ini nanti akan menjadi jalan satu-satunya untuk menguak kasus ini sebenarnya?
Apa penyebab kematian sebenarnya atau ada juga hal lain yang juga akan ditempuh oleh keluarga dan pihak kuasa hukum?
Tiada kata lain. Kebenaran harus ditegakkan. Keadilan harus kita harap.
Sebagaimana pasal 133 dan pasal 22 di KUHP, kalau kami tidak salah.
Inilah satu harapan keluarga membuktikan kebenaran material tadi.
Melalui otopsi ulang dengan dihadiri forensik, ahli kesehatan.
Dan ahli-ahli yang dari rumah sakit yang kita harapkan tadi.
Dan tentunya kalau ini sudah kita lakukan.
Maka kuasa hukum kami dengan keluarga akan puas dan tahu bahwa kematian anak kami.
Anak kuasa kami, klien kami, benar meninggalnya.
Supaya tidak ada praduga yang tidak benar untuk saat ini.
Ya, kapan targetnya autopsi ulang akan dilakukan, Bang Nelson?
Kerjasama tim ini kita harap secepatnya.
Kita juga tidak mau lama-lama, boleh kita sebut sebuah bodi anatomi lebam mayat.
Bagaimana kita harapkan lebih cepat, lebih baik.
Kepolisian.
Kooperatif.
Akan menginformasikan pada waktu yang secepatnya kepada para penasihat hukum keluarga.
Bang Nelson Simanjuntak, kuasa hukum Brigadir J, terima kasih atas waktu Anda sore hari ini.
Terima kasih, selamat sore.
Selamat sore, terima kasih.